Cewek ini emang selalu bikin gue sial.
Tapi kenapa gue kesian ya kalau ngeliat dia?
Ya ampun, Rizky.
Kamu ngejar-ngejar siapa sih dari tadi?
Sampai sekarang, Rizky masih belum ketemu.
Saya udah suruh Sri dan Satpam untuk cari-cari Rizky.
Sebenarnya ada apa sih?
Rizky bisa kabur begitu?
Apa karena laki-laki dalam foto itu?
Dia siapa, Leni?
Ini nggak ada hubungannya, Mas, dengan itu.
Aku lebih baik telepon Rizky.
Siapa tahu teleponnya diangkat.
Non tadi kenapa nggak bilang sama tuan sama nyonya?
Aku gak mau mama dan papa cemas.
Kalau emang benar Pak Wisnu yang nyekap aku.
Apa dia lakuin itu karena dia nggak mau papa sembuh?
Tapi tadi kamu dengar sendiri kan kata-kata Papa.
Kalau ibunya Amira dan Pak Wisnu adalah orang yang mencelakai Papa.
Tapi kenapa Pak Wisnu nyekap aku?
Dan juga kenapa Pak Wisnu mencelakai Papa.
Dan kenapa Pak Wisnu mencegah aku untuk mendonorkan darah aku ke Papa?
Kamu masih ada di sini?
Mama mau pergi dulu ya.
Mama mau ke rumahnya Amira.
Mau kasih tahu ibunya kalau Amira lagi dirawat.
Amira kenapa, Ma?
Sepertinya dia itu terlalu lemah.
Abis menyumbangkan darahnya buat Papa.
Ya makanya Mama harus ke rumahnya.
Buat ngomong sendiri sama ibunya.
Tadi Mama udah tanya sama dokter.
Kondisi papa kamu udah stabil.
Pergi dulu ya, Zahira.
Kita harus lihat kondisi Amira sekarang.
Cewek ini emang selalu bikin gue sial.
Tapi kenapa gue kesian ya kalau ngeliat dia?
Ngejar siapa?
Sih dari tadi?
Cewek yang baik.
Ya, tapi sebenarnya kamu.
Beruntung kali.
Paling nggak kamu masih bisa ngeliat orang yang kamu cari itu.
Nah, kalau aku.
Aku nggak tahu harus cari ayah aku ke mana lagi.
Kangen sama ayah.
kamu tenang ya
Kamu.
satu saat lagi
Kalau Amira masuk rumah sakit.
Gak nyangka ya bisa ketemu kamu di sini.
Maaf, bukannya aku mau.
Tahu urusan kamu.
Dan aku yang bawa dia ke sini.
Terus keadaan Amira sekarang gimana?
Belum siuman.
Ini juga kita.
Masih nunggu keputusan dokter.
Bantuin doa ya.
Rizky kelihatannya perhatian sekali sama Amira.
Kenapa aku jadi merasa cemburu kayak gini?
Sudah jelas-jelas Amira itu pergi meninggalkan rumah.
Itu artinya dia sudah tidak peduli sama kamu.
Bisa jadi sekarang dia ke rumah sakit.
Buat ngurusin Prabu Wijaya.
Kalau misalnya terjadi apa-apa sama Amira gimana?
Harusnya kan saya tidak sekasar itu pada anak saya sendiri, Mas.
Kamu nggak perlu menyesali itu.
Biar aja dia kena.

biar dia bisa berhati hati dengan kamu

bahkan dia itu bukan anak kamu
Mira itu bukan anak saya.
Saya yang melahirkan Amira, Mas.
Kenapa Mas Wisnu ngomong seperti itu?
Aku nggak boleh ngaku sekarang.
Saatnya belum tepat.
Sebenarnya aku cuma asal ngomong aja.
Karena memang aku kesal sama Amira.
Dia itu selalu saja, selalu merepotkan kamu.
Utari.
Aku ke sini mau bicara sama kamu.
aku kesini mau bicara sama kamu
Ngapain sih kamu ke sini?
Saya kan udah bilang berkali-kali sama kamu.
Belum puas kamu, Aini?
Amira sudah nyumbangin darah buat suami kamu.
Dan membuat dia menjadi anak durhaka.

Belum puas kamu?
Masalah ini?
Saya mengusir Amira keluar dari sini sekarang.
Saya nggak tahu dia ada di mana.
Sekarang bukan waktunya untuk bertengkar.
Aku ke sini justru mau kasih tahu kamu.
Amira itu sekarang lagi dirawat di rumah sakit, Utari.
Aku sendiri belum tahu, Tari.
Rizky yang menemukan dia.
Katanya Amira itu pingsan di tengah jalan.
Lalu Rizky bawa dia ke rumah sakit.

Lebih baik kita cepat ke rumah sakit sekarang ya.
Kamu bisa ikut mobilku biar cepat.
Aku harus terus memantau keadaan di rumah sakit.
Orang itu Rizky.
Tadi saya udah kasih lihat foto Den Rizky ke tukang ojek itu.
Terus katanya dia lihat laki-laki yang ada di foto ini.
Nganter gadis pingsan ke rumah sakit anu, Nyonya.
Mitra Sehat, Nyonya.